Selain latihan yang cukup, lagu juga bisa menjadi motivasi bagi para pemain sepak bola untuk bermain baik.
Seperti yang dialami oleh pemain Persebaya. Lagu berjudul Emosi Jiwaku diakui sebagai penyemangat dan lagu favorit Persebaya yang menjadi viral di akun Instagram official Persebaya. Saat ini kita dipertemukan kembali. Inilah video klip para punggawa Persebaya saat membawa
Akun Instagram official Persebaya. Selain menjadi penyemangat pertandingan melawan tim musuh, lagu ini juga menjadi penghantar pemersatu bonek dengan Green Force Persebaya, tim kebanggaannya. Tak heran, akun
Instagram official Persebaya ini telah disukai sebanyak 56 ribu lebih followers yang memuji suara emas para pemainnya. Octavianus Fernando, salah satu pemain Persebaya, menilai bahwa lagu Song of Pride adalah
Lagu yang sangat berkesan untuk memberikan semangat para pemain.
Hal yang sama juga diungkapkan oleh Kapten Randy Irwan Saputra bahwa lagu ini memberi semangat tersendiri, tak peduli hasilnya menang atau kalah.
Semua pemain kalau menyanyikan lagu itu mungkin beberapa pemain akan mengeluarkan air mata.
Lagu yang sangat berkesan buat kita.
Lagu yang belum diketahui penciptanya ini diharapkan menjadi media wujud kecintaan Bonek dengan tim kebanggaannya Persebaya.